Lia. Kayaknya kamu tuh nggak suka banget kalau misalnya aku tuh mikirin Lia. Ya jelas, karena dia udah durhaka sama kamu.
Dan dia nggak pernah mikirin kamu lagi. Kamu ngapain mikirin dia? Heh, Lia itu anak saya. Apa pun yang Lia perbuat terhadap saya, nggak akan merubah rasa cinta saya sama
Yang paling berharga dalam hidup saya.
Asal kamu tahu ya, saya rela nikah sama kamu.
Kamu nggak perlu ngomong apa-apa lagi sama aku. Nggak perlu. Sat. Tante Ranti ngomong kayak gitu ke Papa. Keterlaluan banget tau gak sih Tante Ranti? Padahal Papa cinta banget kan sama dia. Tapi tega-teganya Tante Ranti
Ngaku nih semua ke Papa. Enggak, Wit. Sebenarnya semua ini bukan salah Tante.
Nikahin. Ya. Apa? Ih, Pak, apaan sih? Pengantin abang udah datang. Ayo sini sayang, masuk sayang, masuk, masuk. Apa-apaan sih? Ih. Ah! Aduh, ikut. Aduh. Gimana sih lu? Ya gua Uber aja. Yuk. Uber dong ah. Cilangkap, Cilangkap, Cilangkap. Turun, turun, Mas. Yuk, ngapain sih lu? Malu. Mer, Mer, Mer. Kenapa sih? Mer, ngebut, Mer. Yuk. Ayo, ayo. Ayo, Mas, cepetan, cepetan. Ya. Masuk, masuk. Jalan, Mer. Kabur gimana sih? Siapa sih yang gua? Buruan. Wah, wah, lu diculik tuh. Yuk, wah, culik gua. Ngapain kamu sini?
Aku bawain kopi kesukaan kamu.
Aku datang ke sini mau minta maaf, Zan.
Memang sekarang ini aku belum bisa mencintai kamu.
Di hati aku.
Belum ada rasa itu.
Tapi bukan berarti aku nggak menghargai.
Semua yang udah kamu lakukan untuk aku.
Aku sangat menghargai apa yang udah kamu lakukan untuk aku.
Aku sangat berterima kasih untuk itu.
Dan aku akan mencoba untuk belajar.
Mencintai kamu, Zan.
Kenapa kamu diam aja?
Apa kamu udah semarah itu sama aku?
Pintu hati kamu udah tertutup untuk aku.
Jangan diemin aku kayak gitu.
Kayaknya aku udah gak bisa dapat kesempatan.
Aku sangat mencintai kamu.
Bahkan terlalu mencintai kamu.
Aku nggak peduli.
Kalau sampai kamu gak mencintai
Aku akan terus mencintai kamu.
Sampai kapan pun dengan cinta yang sama.
Dan sampai kamu juga benci.
Aku tetap akan maafin kamu.
Aku akan selalu maafin kamu.
Aku nggak akan pernah maafin Lia.